Hasan menyampaikan telah lama memberikan program prioritas Partai Demokrat kepada Presiden terpilih. Demokrat pun menyatakan siap membantu Presiden Joko Widodo jika dibutuhkan dalam pemerintahan. Partai Demokrat itu kan sudah pengalaman di pemerintahan, 10 tahun memerintah, sehingga kader-kadernya juga faham betul apa yang diinginkan oleh rakyat. Jadi kader-kader Partai Demokrat itu sangat tahu pasti apa yang diinginkan rakyat.
Sehingga pada saatnya nanti kalau diminta oleh Pak Presiden.
Kalau diminta oleh Wakil Presiden, ya ini kan paket, tentunya Partai Demokrat siap.
Ya, Gerindra dikabarkan mendapat jatah kursi menteri.
Demokrat juga telah menyatakan sikap siap untuk merapat jika kemudian diminta oleh Presiden Jokowi.
Dinamika koalisi pemerintahan Jokowi pun kembali menghangat.
Wacana masuknya oposisi mendapat resistensi.
Dari internal koalisi Jokowi.
Pertanyaannya sekarang adalah bagaimana kita membaca dinamika koalisi.
Petanya seperti apa saat ini dan juga tarik menarik jatah kursi Menteri Jokowi.
Kita akan bahas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada kader Partai Demokrat.
Ketua DPP Partai Demokrat Jansen Sitindaon.
Bang Jansen, selamat malam.
Terima kasih, Bang, sudah hadir di Prime News.
Dan sudah ada Mbak Irma Suryani Chaniago, Ketua DPP Partai Nasdem.
Mbak Irma, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
dan sudah ada kang ujang komar
Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Kang Ujang, selamat malam.
Kita bahas soal tarik menarik kursi menteri, koalisi dan lain sebagainya.
Ini belakangan mulai menghangat lagi nih, Bang Jansen, Mbak Irma dan juga Kang Ujang.
Saya mungkin ke Bang Jansen terlebih dahulu deh.
Kalau kemudian Demokrat sudah menyiapkan dari lama 14 program prioritas ke Pak Jokowi.
Tadi juga Pak Syarif juga mengatakan sudah siap kader-kader Partai Demokrat.
Kalau diminta oleh presiden.
Apakah kita bisa mengartikan bahwa sebetulnya menyerahkan 14 program prioritas itu
Adalah bagian atau salah satu upaya Partai Demokrat untuk masuk ke dalam pemerintahan Pak Jokowi hari ini?
Begini dulu ya Reinhardt ya.
Sebelum masuk ke soal soal menteri, soal soal koalisi lain dan lain-lain itu tadi.
Pernyataan politik terakhir Partai Demokrat itu ya tanggal 9 September kemarin.
Di hari ulang tahun Pak SBY, 100 harinya Ibu Ani, ya.
Partai Demokrat, CQ Pak SB itu kan apa memberikan.
Pidato kontemplasi ketika itu judulnya di Cikeas.
Itulah pernyataan politik terakhir Partai Demokrat.
Apa yang disampaikan Pak SB pada malam itu.
Lima tahun ke depan Partai Demokrat akan mendukung pemerintahan Pak Jokowi.
Jadi soal-soal terkait menteri begitu, itu kembali ke Pak Jokowi lah.
Karena Partai Demokrat ini kan pernah 10 tahun punya presiden.
Pernah juga Pak SB itu dua kali membentuk kabinet.
Jadi Partai Demokrat.
Paham betul lah perasaan seorang presiden di situasi situasi seperti ini nih.
Jadi jangan kita paksa-paksa lah.
Biarlah kemudian soal soal kabinet itu kembali kepada kehendak bebas seorang presiden.
Itulah yang dinamakan hak prerogatif di konstitusi kita.
Orang Pak Jokowi kok yang tahu tantangan bangsa di 5 tahun ke depan.
Untuk menjawab tantangan itu kan butuh orang-orang yang membantu dia.
Kalau kemudian menurut Pak Jokowi.
Di satu bidang ini akan menjadi tantangan bangsa di 5 tahun ke depan.
Yang ahli pada bidang ini misalnya.
Ada warga negara Indonesia, tapi dia ada di Demokrat begitu ya.
Partai Demokrat.
Misalnya Jansen Sitindaon begitu.
Jika siap, siap untuk misalnya gabung ke pemerintahan.
begitu kan kira kira gambaran misalnya kader partai
Prinsipnya itu ya.
Nama itu datang dari Pak Jokowi begitu, bukan dari kami.
Jadi belum lagi ini.
Tapi mendukung pemerintahan Pak Jokowi 5 tahun ke depan?
Kalau itu sudah clear.
Kalau itu sudah clear.
Jadi pidato Pak SBY ya, pidato kontemplasi Pak SBY tanggal 9 September kemarin ya.
Itu secara imperatif terang dan jelas.
Beliau sudah menyampaikan.
Lima tahun ke depan Partai Demokrat akan mendukung pemerintahan Pak Jokowi.
Turunannya artinya masuk ke pemerintahan dong atau bagaimana?
Kalau mendukung kan sudah pasti hitung hitungan politiknya biasanya akan masuk ke dalam pemerintahan begitu kan?
Soal masuk atau tidak, ini kan soal nama kan.
Ini kan kembali kita ini kan ke perdebatan.
Menteri plus 8 jabatan setingkat menteri.
Jadi kan ada 42 dalam tanda kutip jabatan.
Yang harus diisi oleh presiden.
pas ke dia nanti dilantik tanggal dua puluh empat
Oktober kan begitu.
Kan selalu itu yang didebatkan di publik begitu.
Partai Demokrat tidak dalam posisi begitu.
Memilih-milih jabatan begitu.
Jika kemudian Pak Jokowi merasa.
Orang Pak Jokowi ini sangat mengenal Partai Demokrat kok.
Sangat mengenal juga kader kader Partai Demokrat begitu.
Soal soal stabilitas keamanan itu kan ahlinya Demokrat.
Soal politik luar negeri, bagaimana membuat pertumbuhan.
Itu kan ahlinya Partai Demokrat.
Artinya kami punya legasi lah 10 tahun ini.
Kalau memang soal soal itu yang menjadi masalah hari ini misalnya.
Dan Pak Jokowi misalnya.
Butuh ini. Saya satu dua kader Partai Demokrat lah untuk membantu saya begitu.
Oke, jadi ini sikapnya sebetulnya gimana sih Bang Jansen?
Atau pasrah diajak atau seperti apa sebetulnya?
Kalau kami sih bentuk saja Pak Jokowi.
Jadi kami ingin suasana teduh saja ini.
Jadi kami ingin ya suasana ini teduh, tenang begitu.
Sehingga Pak Jokowi juga itu bisa berpikir enak kan.
Karena Pak Jokowi ini kan hanya punya kesempatan 5 tahun ke depan ini.
Untuk membuat legacy begitu, untuk membuat warisan.
Seperti apa namanya akan dikenang di Indonesia ini.
Ini tinggal 5 tahun ini aja waktunya.
Pasti setiap seorang presiden.
Ya ingin turun paripurna, kerja kerja dia bagus.
Dan dikenangkan itu atas apa yang dia lakukan kepada bangsa ini begitu.
Untuk membuat dia dikenang itu kan butuh bantuan orang.
Kan nggak bisa presiden sendiri nih.
Itu makanya pada prinsipnya.
Partai Demokrat akan mendukung pemerintahan Pak Jokowi sepenuhnya.
Soal kemudian Pak Jokowi misalnya akan mengambil satu dua orang.
Kader terbaik Partai Demokrat untuk jadi menteri begitu.
Itu kembali ke Pak Jokowi.
Sebagai hak prerogatif presiden.
Iya dong, kehendak bebas beliau itu.
Baik, Mbak Irma, sejak awal kita tahu Nasdem agak resisten dengan kemudian.
Kalau ada partai partai oposisi yang bergabung ke koalisi.
Sejak Gerindra diisukan dapat 3 menteri.
Nasdem juga mulai menunjukkan penolakan.
Sejak awal sebetulnya sampai dengan hari ini karena Mbak Irma.
Apa sih sebetulnya yang paling dikhawatirkan dari Partai Nasdem?
Kalau kemudian presiden membutuhkan ada warna oposisi.
Yang akhirnya masuk ke dalam koalisi Pak Jokowi.
Yang pertama saya ingin garis bawahi bahwa.
Pemilihan pembantu presiden atau menteri itu adalah hak prerogatif presiden.
Itu sudah kita yakin betul itu dan kita memang serahkan itu sepenuhnya kepada presiden.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, saya ingin sampaikan begini.
Kemarin waktu di Pilpres itu kan belahan belahan ke publik ya, ke rakyat itu.
Dengan resistensi yang begitu tajam itu hampir saja mencelakakan Indonesia loh.
Polarisasi ya, Mbak?
Nah, kemudian yang ketiga begini.
Terjadinya demo mahasiswa kemarin itu karena tidak adanya check and balance.
Dari partai-partai, ya, dari parlemen kepada pemerintah.
Maka kemudian check and balance itu diambil alih oleh mahasiswa dan masyarakat.
Nah, saya ingin kasih tahu lah, makanya saya selalu bilang.
Pemerintahan yang kuat dan baik itu harus ada walaupun orang.
Mereka ini sekarang ribut soal diksi oposisi ya.
Saya selalu bilang bahwa pemerintahan yang kuat dan baik itu.
Memerlukan oposisi yang konstruktif, elegan, dan solutif.
Nah, kalau semuanya mau masuk ke dalam pemerintah.
Terus yang melakukan check and balance itu siapa?
Mbak Irma melihat ini semua mau masuk ke pemerintah?
Kalau semua mau masuk pemerintah itu yang melakukan check and balance siapa?
Itu yang keempat.
Yang kelima, ingin saya garis bawahi lagi.
Kami tentu tidak ingin ada yang menjadi duri dalam daging di koalisi.
Kita kan nggak tahu nanti apa yang terjadi.
Nah, kemarin saja soal revisi undang undang itu, terus terang kalau saya pribadi mengatakan.
Ini penjerumusan terhadap pemerintah.
Kan tidak ada kontrol.
Yang kemudian kontrol itu diambil oleh mahasiswa.
Yang jelek siapa? Pemerintah.
Nah, ini yang kami nggak suka itu.
Soal kemudian Johnson tadi bilang bahwa.
Demokrat ingin sesuatu yang teduh, sesuatu yang damai.
Itu juga bagian dari apa yang kami kehendaki.
Kan tidak pula harus ada keteduhan, ada kesejukan.
Kalau kemudian semua masuk koalisi.
Enggak juga, kan gitu.
Nah, hal hal seperti ini harus dipertimbangkan, harus dipertimbangkan.
Nah, saya lebih berpikir begini, bahwa teman teman yang resistensinya tidak terlalu tinggi.
Kalau saya pribadi ya, bukan Nasdem. Ini.
Yang terakhir ini bukan Nasdem nih, saya pribadi.
Yang resistensinya tidak terlalu tinggi memang saya kira nggak ada masalah.
Tapi bagi partai partai yang resistensinya terlalu tinggi, polarisasinya kemarin.
Yang sampai sedemikian rupa, kemudian tiba tiba sekarang mau masuk.
Terus kehormatan dan.
Kehormatan dan komitmennya terhadap pendukung pendukungnya kemarin itu bagaimana gitu.
Kan ini tidak memberikan diskursus politik yang baik kepada masyarakat.
Bukankah itu kita bisa terjemahkan Mbak Irma bagian dari
Supaya menghilangkan sekat sekat dan juga polarisasi yang terjadi kemarin.
Dengan kemudian jika ada partai partai oposisi yang masuk.
Perlu Adinda tahu, justru di masyarakat sekarang ini itu malah.
Yang terjadi malah apa ya, mohon maaf gitu ya.
Mereka jadi tidak percaya dengan partai politik loh.
Untuk apa ribut-ribut kemarin kalau sekarang tiba-tiba.
Akhirnya semuanya bergabung begitu.
Kayak Teletubbies begitu.
Nggak perlu ada sampai sebegitu besar pengorbanan Indonesia.
Dalam polarisasi sara seperti itu.
Oke, oke, kita bahas nanti, kita break dulu ya Mbak Irma dan juga Bang Jansen.
Nanti Bang Jansen tanggapi dan juga saya akan Kang Ujang usai jeda.
Saya akan tanyakan menurut Kang Ujang dari luar Anda melihat petanya hari ini sebenarnya seperti apa?
Apakah memang betul kata Mbak Irma semuanya mau masuk ke
Pemerintahan atau sebetulnya ketika ada oposisi yang masuk ini menguatkan?
Atau justru menjadi beban politik tersendiri?
Tapi kita bahas usai jeda, kami akan break sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News, saya akan langsung ke Kang Ujang.
Bagaimana Kang Ujang melihat dari luar soal peta koalisi?
Di mana ada oposisi yang ingin masuk.
Apakah itu sebetulnya keuntungan secara hitung hitungan politik bagi Pak Jokowi?
Atau justru menjadi beban?
Atau kekhawatiran-kekhawatiran tadi Mbak Irma katakan itu sebetulnya relevan.
Saya hanya ingin katakan kita butuh pemerintah yang kuat.
Artinya apa? Pemerintah yang didukung oleh partai koalisi.
Dengan Nasdem, Golkar, ya kan, PDIP dan lain-lain itu.
Nah, di saat yang sama itu kan negara butuh oposisi yang kuat.
Mana sekarang partai yang mendeklarasi sebagai oposisi?
Hanya PKS. PKS pun dalam konteks tertentu, mohon maaf.
Di parlemen kemarin minta jatah wakil ketua MPR dikasih.
Lalu bagaimana revisi undang-undang KPK?
Dia juga menyetujui mana nilai oposisinya.
Nah, oleh karena itu kalau negaranya, pemerintahnya kuat.
Tidak diimbangi dengan kekuatan oposisi yang kuat, ini bahaya.
Oleh karena itu kemarin lolos undang-undang KPK.
Ya kan apa?
Akhirnya rakyat dan mahasiswa yang marah.
Menjadi kekuatan oposisi.
Nah, sesungguhnya oposisi itu adanya di parlemen.
Bukan oposisi jalanan di mahasiswa, di rakyat, ya kan.
Nah, ini sebenarnya kalau kita membangun konstruksi bangsa yang bagus.
Dalam 5 tahun ke depan, oke lah katakanlah kalau Demokrat mau bergabung.
Karena itu bagian daripada pilihan politik.
Tapi di saat yang sama jangan juga semua partai ya kan masuk ke pemerintahan Jokowi.
Ini dalam tanda petik tidak boleh.
Nah, ini kan konsepnya kalau dalam Islam itu.
Malayudrokukulu, layudrokukulu.
Jadi kalau nggak dapet ya.
Kalau nggak dapat apa-apa gitu ya, dapat menteri lumayan lah gitu kan.
Nah, ini persoalannya.
Hari ini semua kekuatan partai politik ingin itu.
Karena bagaimanapun ya posisi menteri, posisi kabinet itu kan jabatan yang luar biasa.
Secara finansial juga mohon maaf ya, partai politik juga.
Menyandarkan kekuatan finansialnya juga dari kementerian.
Diakui atau tidak.
Artinya ini sebetulnya hitung hitungan jatah menteri saja.
Hitung hitungan pragmatisme partai politik soal menteri saja dong.
Mau gabung ke koalisi.
Siapa mendapat apa, kapan dan bagaimana.
Tapi bagaimanapun ada catatan.
Sekarang bagaimana membangun sebuah komitmen bersama gitu.
Bahwa pemerintahnya kuat, ya kan, oposisi kuat.
Nah, kalau misalkan Gerindranya ingin mendapat jatah menteri.
Kabarnya dapat tiga misalnya gitu kan.
Ya kan, lalu misalkan PAN juga akan masuk.
Lalu di mana nilai nilai kekuatan oposisi untuk mengkritik Pak Jokowi?
Di kemudian hari.
Ini sebenarnya tidak baik dalam pemerintahan.
Nah, di negara yang sebenarnya gini.
Konsep oposisi itu memang tidak dikenal dalam konteks pemerintahan presidensial.
Tapi persoalannya adalah check and balancesnya ini.
Nah, negara demokrasi, kalau kita sepakat dengan negara demokrasi.
Maka kita sepakat juga yang dibilang oleh Kak Irma.
Ini kan tidak ada, ini bahaya.
Saya hanya ingin mengingatkan di forum ini gitu kan.
Jika oposisi tidak kuat, jika oposisi tidak ada.
Lalu partai politik semuanya ingin berkuasa, ingin memiliki jabatan.
Lalu bagaimana rakyat bersandar?
Bagaimana ketika nanti pemerintah salah jalan, salah arah?
Ini menjadi persoalan.
Oleh karena itu nanti jangan sampai dosennya yang demo, mahasiswanya jadi yang demo. Iya, ini yang tidak.
Justru rakyat yang menjadi oposisi begitu ya.
Hari ini itu yang terjadi.
Sesungguhnya yang baik adalah bagaimana rakyat kita semua ini.
Menyandarkan itu ke partai politik.
Menyandarkan itu ke parlemen sebagai bagian daripada untuk mengartikulasi kekuatan.
Lalu disampaikan kepada pemerintah.
Anda melihat nggak sih bahwa ini rebutan jatah menteri saja sebetulnya atau bagaimana?
Saya melihatnya ada arah ke situ.
Karena begini, ketika dapat jatah menteri, maka di situlah sebenarnya akan ada kekuatan.
Kita punya sejarah, sejarah yang baik juga.
Misalkan Pak SBY ketika jadi presiden, dari menteri juga.
Itu yang positif juga.
Jadi seandainya nanti misalkan ada kader-kader dari partai yang.
Maka possible untuk 5 tahun berikutnya.
Untuk 5 tahun yang berikutnya itu yang paling penting.
Bang Jansen, betulkah bahwa kemudian jatah menteri ini menjadi magnet tersendiri?
Kalau kemudian oposisi misalnya Demokrat kemarin sekarang mau bergabung ke pemerintahan?
Ini begini, ini harus kita dudukkan dulu ketimbang kemudian nanti penonton CNN ini confused.
Dengan pernyataan Kang Ujang tadi.
Yang membentuk pemerintahan ini Pak Jokowi.
Itu dia. Bukan partai pengusung 01, bukan partai pengusung 02 kemarin.
Yang mau dilantik tanggal 20 Oktober ini Pak Jokowi.
Beliaulah presiden, beliaulah yang diberikan kewenangan oleh konstitusi.
Untuk membentuk pemerintahan, mengangkat menteri.
Tapi kan ada partai pendukung, misalnya Nasdem, PDI Perjuangan.
Itu makanya kan ini semuanya kembali ke Pak Jokowi.
Mau semua orang nawar-nawarkan diri pun, ya.
Termasuk misalnya partai-partai pengusung Pak Jokowi kemarin.
Kami punya kader bagus ini, seperti ada partai kemarin.
Kami minta 10 menteri katanya.
Kalau Pak Jokowinya enggan nggak mau kan nggak bisa juga.
Apalagi pihak dari luar begitu loh.
Pihak-pihak 02 kemarin begitulah.
Jadi ini semuanya sepenuhnya berpulang ke Pak Jokowi.
Yang kedua terkait persoalan oposisi seperti disampaikan Kang Ujang tadi.
Pak Jokowi mau nggak ada oposisi?
Kalau semuanya misalnya, ya.
Kalau semuanya masuk ya memang nggak ada oposisi di pemerintahan.
Itu makanya konsepnya hari itu kan check and balance.
Hari ini.
Itu makanya hari ini tidak ada lagi lembaga yang lebih tinggi dari lembaga yang lain.
Semuanya ini lembaga tinggi.
Jadi DPR itu mengawasi kinerjanya presiden.
Lembaga kepresidenan, BPK juga ngawasi kinerja keuangan lembaga presiden.
Sebaliknya semuanya begitulah.
Jadi jangan kemudian juga apa namanya itu didudukkan ya.
Ini partai-partai yang 02 kemarin tidak mau jadi oposisi.
Enggak, itu dia.
Kalau soal pemerintah 5 tahun ke depan, kan kita itu ingin bagus.
Pemerintahan Pak Jokowi ini.
Kadang memang butuh juga dikritik sedikit sedikit itu.
Karena Pak Jokowi kan di atas.
Yang kerja itu kan menteri menterinya kan.
Kadang yang kita kritik itu memang menterinya.
Di zaman Pak SBY juga begitu.
Bahkan kalau Kang Ujang pernah ingat begitu.
PKS itu ikut Demokrat itu dua kali.
Dan selama dua kali itu.
Mereka bahkan oposisi di dalam pun.
Dalam tanda kutip begitu.
Seperti Bang Fahri Hamzah itu.
Bukan hanya di masa Jokowi ini aja dia keras begitu.
Di masa Pak SBY periode kedua pun keras benar.
Jadi di internal itu pun.
Bisa juga kita bersuara kan begitu.
Asal tentu, asal tentu ya.
Bersuaranya ini untuk perbaikan.
Bukan persoalannya ini untuk merubuhkan atau menjatuhkan.
Tidak serta merta kemudian kalau masuk pemerintahan.
Langsung nilai posisi oposannya berkurang begitu ya, tidak?
Maksud Bang Jansen bahwa kemudian itu bisa saja menjadi oposisi dari dalam.
Begini, jangan juga dimaknai oposisi itu.
Asal berbeda, asal berbeda.
Ini kembali ke doktrin masing masing partai ya.
Kalau doktrin Partai Demokrat kebetulan tidak jenis yang itu.
Pokoknya tembakkan aja peluru itu.
Salahkan aja istana, salahkan aja presiden.
Tidak begitu doktrin kami. Itu dia.
Kalau tadi Mbak Irma katakan.
Oposisi yang akan masuk ke koalisi sekarang bisa menjadi duri dalam daging?
Nah, itu bagaimana?
Itu kan dipertanyakan juga kemarin mengkritik habis-habisan.
Kembali ke partai-partai.
Kan partai-partai ini sudah cukup lama semua ini.
Yang masuk ke parlemen hari ini begitu.
Semua kan punya sejarah ini.
Kalau kami Partai Demokrat tidak punya sejarah.
Mengkhianati yang kami dukung itu begitu di tengah.
Bahkan doktrin Pak SBY itu ke kami, ya.
Yang kemudian itu menjadi doktrin Partai Demokrat.
Pak SB itu tidak akan pernah menjatuhkan presiden di tengah jalan.
Itu yang diajarkan kepada kami begitu.
Walaupun kita misalnya tidak masuk ke pemerintahan.
Kita harus dukung.
5 tahun kemarin Pak Jokowi itu dua kali nawari Partai Demokrat.
Untuk masuk jadi menteri.
Pak SBY mengatakan.
Kader-kader kami ini Pak Jokowi biarlah dulu latihan jadi oposisi.
Karena hidup ini memang harus ada pasang, harus ada surut.
Karena masa susah itu juga.
5 tahun sudah latihan, berarti sekarang sudah siap.
Karena masa susah itu juga adalah bagian dari didikan.
Kan begitu dia.
Tapi apakah dengan kami di luar itu?
Kami ada pikiran menjatuhkan pemerintahan Pak Jokowi.
Bahkan ketika kemarin selesai pemilu.
Di tengah situasi panas itu.
Tiga partai yang lain itu masih panas begitu.
Partai Demokrat itu.
Udah nekan rem berhenti pun.
Ini udah selesai pencoblosan.
Quick count udah selesai begitu.
AC kita ini masih panas ini.
Turunkan sekarang ke 16 derajat.
Mana tahu dengan Demokrat menurunkan.
AC di tempat kami 16 derajat begitu.
Yang lainnya juga ikut turun.
Suhunya ikut juga, ikut turun kan.
Karena di sini udah turun begini.
Saya ke Mbak Irma. Mbak Irma.
Ini politik adem lah.
Baik, Mbak Irma, apakah artinya Nasdem betul-betul menutup
Segala kemungkinan partai di luar koalisi pendukung Pak Jokowi.
Kemarin berkeringat untuk merapat hari ini?
Saya kembali lagi.
Saya kembali lagi.
Sepertinya hari ini kita.
Partai partai politik itu hanya berpikir ke 2024.
Sehingga semua kepingin masuk ke pemerintah.
Mencari aman untuk masuk ke pemerintah.
Saya juga menyampaikan ini loh ke partai saya.
Jangan juga kemudian kita hanya berpikir untuk bagaimana caranya.
Nah, lima program Pak Jokowi yang komprehensif itu.
Itu kan harus dikawal.
Kalau kemudian menteri-menteri pendukung pendukungnya ini semua yang.
Yang masuk semua di pemerintahan ini kemudian hanya memikirkan.
Untuk persiapan 2024.
Itu program yang lima itu nggak bakalan selesai menurut saya.
Nah, kalau itu nggak selesai, yang jelek siapa?
Yang jelek siapa?
Kalau nggak ada kontrol.
Banyak program pemerintah yang negatif impact untuk masyarakat.
Tidak ada kontrol.
Yang jelek siapa?
Yang jelek siapa?
Bukan partai-partai yang mendukung yang sekarang masuk ini.
Pasti telunjuknya akan ke Pak Jokowi dan pemerintah.
Nah, itu yang kita jaga.
Makanya saya dari awal tidak pernah setuju.
Saya bilang yang kalah ya silakan menjadi oposisi.
Yang kalah silahkan menjadi oposisi.
Yang menang ya silakan.
Janji-janji politiknya kepada rakyat.
Nah, soal bagaimana kemudian ada beberapa yang mau merapat.
Dengan pertimbangan pertimbangan tertentu.
Kita serahkan kepada Pak Presiden.
Tapi kalau seluruhnya masuk.
Saya ya jelas mengatakan bahwa.
Komitmennya terhadap rakyat nggak ada.
Kehormatan juga menurut saya nggak punya.
Kita tahan di situ, Mbak Irma.
Kita break dulu.
saya akan ke kang ujang usai jeda
Bagaimana artinya Kang Ujang melihat
Artinya sekarang bola di tangan presiden begitu ya?
Kalau memang itu betul betul menjadi hak prerogatif.
Dari presiden tanpa ada intervensi partai.
Apa yang kemudian harus dipikirkan presiden secara matang-matang?
Apakah mempertahankan koalisi yang ada hari ini?
Atau mungkin menambah satu dua partai.
Karena begini Kang Ujang.
kalau kita bicara dua ribu dua puluh empat
Tentu bisa jadi ada muncul oposisi dari dalam.
Seperti di era Pak SBY di periode kedua begitu kan.
Ini kan juga mungkin bisa menjadi pertimbangan.
Tapi kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
ya kita masuk ke segmen terakhir dialog saya ke kang ujang
Kang, bagaimana artinya bola di tangan presiden hari ini?
Apakah pertimbangan pertimbangan jika membutuhkan koalisi masuk itu realistis?
Atau justru memberatkan atau seperti apa?
Tentu Pak Jokowi akan mempertimbangkan secara matang ya.
Kekuatan politik di internal. Yang pertama.
Yang kedua di eksternal.
Di internal koalisi ketika sudah cukup kuat gitu kan.
Saya rasa tidak akan mengambil.
Tapi kelihatannya Pak Jokowi masih butuh kekuatan tambahan, ini yang menjadi persoalan.
Kenapa itu Kang Ujang?
Ya karena kita tahu tadi.
Selain dari kata Kak Irma ya, ada polarisasi.
Ini sebenarnya yang membuat Pak Jokowi harus mengambil kaum oposisi yang kalah ini.
Tapi sejatinya saya ingatkan tadi.
Kalau seandainya diambil, ini yang menjadi persoalan bagi bangsa ke depan.
Bukan hanya untuk Pak Jokowi, bangsa loh.
Karena nggak ada oposisi.
Tidak ada kontrol yang kuat terhadap oposisi.
Ini menjadi persoalan.
Sekali lagi menjadi persoalan bagi bangsa.
Oleh karena itu, ketika nanti Pak Jokowi katakanlah mengambil partai.
Dari kekuatan yang kalah.
Ini menjadi catatan bagi partai koalisi seperti Nasdem dan lain lain.
Siapa yang berdarah darah, siapa yang berjuang ya kan.
Lalu siapa yang mendapatkan hasilnya?
Tapi saya ingin mengomentari Demokrat.
Demokrat itu partai yang menurut saya cantik.
Kadang-kadang main di tengah sesuai dengan namanya.
Oleh karena itu ketika dengan kubu Pak.
Di posisi ke Gerindra waktu itu ya.
Dengan Pak Prabowo juga katakanlah masih bisa berkomunikasi.
Dengan Pak Jokowi juga lebih dekat.
Sehingga ketika mau masuk ke koalisi Jokowi pun bisa diterima.
Oleh Jokowi gitu kan.
Belum tentu oleh partai koalisi yang lain.
Tapi catatan saya, seandainya Demokrat masih oke lah.
Tapi yang paling penting adalah yang di sisi yang lain.
Ini kekuatan daripada Gerindra.
Nah, ini yang paling penting.
Saya ingin katakan ketika Gerindra nanti ingin jadi.
Atau bahkan tiga menteri masuk.
Ini catatan bagi masyarakat.
Masyarakat butuh aspirasi untuk disampaikan oleh oposisi.
Karena tidak mungkin gitu ya.
Tadi ada oposisi dari dalam.
Karena begini, ketika ada oposisi dari dalam, jangan.
PKS waktu itu digebuk dengan kasus presiden PKS nya kan.
Dengan kasus hukum oleh KPK.
Karena dia dianggap di internal pemerintahan SBY.
Adalah dia partai koalisi yang nakal.
Ini jangan sampai lagi terjadi.
Jadi harus jelas mana partai yang.
Kalau seandainya pilihannya.
Ingin menjadi oposisi.
Oposisi yang ideologis.
Yang memang berjuang untuk kepentingan bangsa dan negara.
Ini rakyat butuh perjuangan loh.
Buruh, ya kan, masyarakat, mahasiswa butuh.
Ada aspirasi yang harus diperjuangkan.
Ketika aspirasinya itu ada masuk dalam koalisi pemerintah Jokowi.
Saya yakin tidak akan jalan.
Artinya kalau misalnya seperti Partai Nasdem,
Partai-partai yang lain yang agak-agak.
Yang mungkin menolak partai oposisi masuk ke pemerintahan.
Atau ke koalisi.
Itu lumrah saja atau berlebihan?
Karena kan sebenarnya dalam politik.
Hal hal seperti itu kan sebetulnya cair dan dinamis ya kang.
Soal perjuangan politik yang berdarah darah.
Mungkin Nasdem ya kan merasa sudah berdarah darah.
Sudah menjaga Pak Jokowi.
Sudah bersama sama selama 5 tahun ya kan.
Memenangkan Pak Jokowi dengan luar biasa gitu kan katakanlah.
Lalu di saat yang sama di tikungan terakhir gitu kan masuk.
Katakanlah ya, misalkan Gerindra dan PAN gitu kan.
dan mungkin dapat kerusi lebih banyak
Ini kan melukai dari apa?
Dari proses yang terjadi dalam proses.
Perjuangan politik. Sebentar, sebentar.
Saya ingin sedikit Kang Ujang boleh ya?
Kalau kami Nasdem bukan persoalan orang nanti.
Mereka masuk dengan kursi yang lebih banyak.
Atau dapat kursi yang sama, bukan itu.
Yang ingin kita jaga seperti yang Kang Ujang bilang pertama tadi.
Bahwa pemerintah yang kuat itu harus ada.
Nggak bisa semuanya masuk ke pemerintah.
Karena begini, kita mau bilang apa dengan anggota DPR?
Saya anggota DPR loh sebelumnya kan.
Di DPR itu semua anggota DPR itu adalah kepanjangan.
Kepanjang tanganan partai.
Instruksi yang diberikan kepada anggota DPR adalah instruksi partai.
Bagaimana mungkin kawan kawan yang di sana itu bisa menjadi check and balance?
Dari sebagai wakil rakyat misalnya.
Nggak bisa juga kok.
Makanya di mata rakyat DPR kita nggak pernah bagus.
Kenapa? Karena dia bukan menjadi wakil rakyat.
Tapi menjadi wakilnya partai politik di parlemen.
jadi yang ingin anda katakan apa mbak irma
Maka harus ada partai yang.
Yang menjadi check and balances yang disampaikan.
Kang Ujang tadi.
Oke. Nggak bisa semuanya masuk.
Kang Ujang silahkan dilanjutkan.
Tadi terpotong. Saya hanya ingin mengatakan ini sejarah bangsa akan berlaju 5 tahun.
Jadi saya hanya tetap mengatakan konsisten komentar komentar saya.
Dari mulai wawancara 2 tahun yang lalu hingga hari ini.
Negara butuh kekuatan oposisi yang kuat.
Nah, inilah sebenarnya yang harus dipikirkan oleh ketua umum partai.
Nah, seandainya ada pilihan misalkan partai oposisi ingin bergabung.
Tapi di saat yang sama ya kan.
Rakyat membutuhkan aspirasi itu.
Karena kemarin bagaimana tadi kata Kak Irma ya.
DPR betul, saya 5 tahun juga jadi staf.
Akhir satu tahun jadi staf khusus.
Staf khusus ketua DPR.
Saya mengetahui ada kebatinan dari DPR itu.
Mohon maaf ya Kak Irma.
Mohon maaf, tidak ada rasa perjuangan untuk rakyat itu.
Kalau boleh saya katakan gitu ya.
Nah, oleh karena itu saya ingin mengatakan malam hari ini di
Di forum yang mulia ini gitu kan.
Bagaimana partai politik mengambil jalan gitu.
Agar kekuatan pemerintah dengan oposisi ini berimbang.
Nanti apa yang terjadi, mohon maaf, ketika oposisinya tidak ada.
Karena tidak ada yang mengawasi.
Oleh karena itu jangan heran kalau nanti undang-undang kemarin KPK lolos.
Semua nanti yang lain-lain juga lolos.
Ini yang kita tidak inginkan dari masyarakat.
Oke, oke, oke. Mengambil jalan.
Jalan yang diambil oleh Partai Demokrat.
Upaya komunikasi politiknya dengan partai-partai koalisi.
Ketua umum partai dengan Pak Jokowi sendiri.
Sudah sejauh mana kalau memang betul.
Demokrat sudah siap masuk ke pemerintahan dengan kader-kader yang sudah siap tadi?
Rasanya nggak perlu komunikasi ya.
Komunikasi kan nggak harus bertemu kan.
Pernyataan politik Partai Demokrat.
Itu yang saya sampaikan kemarin.
Tadi ya, tanggal 9 September kemarin itu.
Bahwa 5 tahun ke depan.
Partai Demokrat ya akan mendukung pemerintahan Pak Jokowi.
Udah, itu kata kuncinya sudah itu.
Saya katakan tadi itu.
Partai Demokrat meminta kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi, bentuklah kabinet terbaik yang bisa Bapak bentuk itu.
Ambillah warga negara Indonesia terbaik.
Yang cakap, punya kapasitas begitu.
Untuk membantu Bapak 5 tahun ke depan.
Karena memang kesempatan Bapak untuk buat legacy hanya tinggal 5 tahun.
Karena Partai Demokrat itu menolak itu.
Amandemen Undang-Undang Dasar untuk memperpanjang periode masa presiden.
Jadi 3 kali, 4 kali, 5 kali begitu.
Cukup dua kali begitu.
Karena dulu juga Pak SB itu.
Kiri kanan itu dalam tanda kutip dikipas-kipasi lah.
Tambah aja Pak, ini Bapak lagi populer.
Elektabilitas tinggi enggak kata Pak SB.
Semakin lama saya pegang kekuasaan ini itu loh.
Ini akan semakin berbahaya, begitulah.
Tidak ada regenerasi di bangsa ini.
Jadi artinya ya.
Dengan standing Partai Demokrat presiden hanya dua periode begitu.
Ini periode terakhir Pak Jokowi.
Jadi bentuklah Pak Jokowi itu loh.
Kabinet terbaik yang bisa Bapak bentuk. Itu.
Jadi pilihlah kalau tidak ada di 01 ya di 02.
Kalau tidak di.
Syaratnya kan cuma warga negara Indonesia kan.
Cakap, bisa kerja, punya chemistry dengan presiden.
Tapi memang di 01 nggak ada, Bang Jansen.
kan banyak juga partai partai pendukung pak jokowi yang ada saat ini
Kembali ke Pak Jokowi. Kembali ke Pak Jokowi.
Itu makanya kusampaikan di awal tadi itu.
Ini kan memang harus apa ya?
Partai yang pernah mengalami ya.
Demokrat itu pernah dua kali membentuk kabinet begitu.
Ini memang presiden.
Ini ditekan di kiri kanan ini.
Belum lagi kalau kata Pak SBY.
Termasuk Pak Jokowi hari ini ditekan kiri kanan.
Begini, belum lagi kalau bentuk kabinet itu kata PSB.
Enggak segampang yang dipikirkan orang.
Harus ada juga politik representasi.
Tiba-tiba ditulis, udah nama.
Ternyata dari 34 menteri tidak ada satupun orang Sunda begitu.
Bisa berubah lagi tuh. Sundanya nggak ada.
Contohnya begitu maksud saya.
Nggak ada Kalimantan katanya.
Jadi ini bukan hanya soal representasi partai saja.
Tetapi ini bicara juga keterwakilan daerah lain segala macam.
Jadi tidak segampang yang publik kira.
Itu makanya lebih baik ya.
Seperti kata Pak Jokowi kemarin lah kata kuncinya.
Lamun siro sekti ojo mateni. Mateni.
Jadi walaupun kamu kuat, jangan sok-sokan begitu.
Itu makanya kita semua partai-partai ini.
Bagusnya sekarang tenang aja lah.
Nggak usah manuver, nggak usah riuh.
Ada yang minta menteri pertahanan lah.
Minta jenderal kehormatan bintang 4 lagi segala macam.
Ini biar Pak Jokowi ini tenang betul ini.
Tenang betul begitu ya, adem pikirannya.
Dia nyortir-nyortir orang yang terbaik di Indonesia.
Sehingga kemudian nanti tanggal 20 Oktober malam itu.
Kalau memang dia mengumumkan malam hari.
Begitu, udah keluar nama-nama itu, list yang terbaik begitu.
Jangan juga nama-nama itu kemudian ditebas sama KPK.
Ini warna merah katanya.
Ini lampu hijau, lampu kuning begitu lain segala macam.
Jadi kami Partai Demokrat dalam posisi meminta kepada Pak Jokowi.
Bentuklah kabinet terbaik, Bapak. Oke.
sebanyak tiga puluh empat orang indonesia yang paling bagus
Mbak Irma terakhir silakan.
Bagaimana seharusnya presiden membentuk kabinetnya tadi?
Kalau kata Bang Jansen, partai-partai adem ayam dulu aja deh.
Jangan banyak bermanuver dulu.
Ada yang minta ini minta itu, Anda bagaimana melihatnya Pak?
Ya, karena program Pak Jokowi yang lima itu.
Harus diselesaikan secara komprehensif.
Dengan seluruh pembantu-pembantunya.
Agar targetnya bisa dicapai.
Maka yang harus dipilih Pak Jokowi adalah orang yang tepat.
Di posisi yang tepat.
Saya pribadi juga ingin mengatakan bahwa.
Jansen tadi ada benarnya.
Carilah yang paling baik.
Jangan sekedar menerima usulan partai politik.
Tapi kemudian yang tadi ditangkap KPK.
Yang ada yang merah, ada yang kuning, ada yang biru.
Itu juga nggak bagus.
Jadi saya yakin Pak Jokowi akan mengambil.
Positioning pembantu pembantunya ini dengan sangat hati hati.
Dan untuk itu memang partai politik yang seperti Jansen bilang.
Nggak usahlah bermanuver macam macam.
Ada yang bermanuver, Mbak Irma? Kepada presiden.
Tadi Jansen bilang seperti itu kan.
Jadi menurut saya itu yang paling baik.
Gimana Bang Jansen? Yang bermanuver ini maksudnya gimana? Tadi.
Ini kan banyak ini. Ada Menteri Pertahanan.
Bermanuver juga Enggak ada, enggak ada.
Malahan apa ya? Memang sejak awal kami ya.
Startnya itu selesai pemilu itu memang adem.
Itu dia. Jadi kan ada tensi tinggi, menengah, rendah begitu.
Tone kami memang tone rendah sampai hari ini begitu.
Seperti Pak Sarip tadi itu.
Itu karena Pak Sarip sudah wakil ketua MPR ya.
Kemudian sering terlihat mungkin di lantai dasar Gedung Nusantara.
Jadi wartawan nanya kan, bagaimana Pak?
Kebetulan hari ini media kan memburu itu semua.
Ya saya saja politisi.
Syarif katakan AHY sudah siap.
Ahy sudah siap kalaupun ada yang diajukan sebagai menteri.
Kalau di tempat kami ini kan lebar karena 10 tahun pernah mimpin itu.
Yang muda ada AHY, yang senior punya portofolio.
Membantu Pak Jokowi itu seperti.
Ada banyak ya kadernya.
Dekarwo contoh. Pak D itu.
Membantu Pak Jokowi di Jawa Timur.
Contohnya pemilu yang lalu, Kang Ujang, 2014.
Pak Jokowi itu hanya menang 1,4 juta.
Kemarin menang 8 juta di Jawa Timur, Pak Jokowi.
Begitulah. Artinya kami punya nama dari A sampai Z begitulah.
Dari sipil sampai jenderal bintang 4 ada ini.
Kalau stok ya, kalau kita mau maju-majukan stok.
Tapi Demokrat tidak dalam posisi itu.
Karena kami tahu dan sadar betul Pak Jokowi kenal Demokrat.
Kalau memang ada yang menurut beliau cocok dan pantas.
Punya chemistry, ya monggo Pak Jokowi pinang salah satu atau salah duanya.
Kang Ujang menutup singkat saja konklusi dari Anda.
Bagaimana membaca peta koalisi ini akan ke depan?
nah itulah yang paling penting
Jadi kalau kekuasaannya cenderung korup.
Jadi kekuasaannya yang mutlak di situ.
Koalisinya gabung semua di situ.
Itu akan semakin mutlak pula korupsinya.
Karena itu saya mengingatkan di forum ini.
Untuk Indonesia yang lebih baik.
Oke baik, terima kasih banyak.
Manuvernya kita sudahi dulu sampai di sini.
Sebelum berlanjut lagi.
Terima kasih Bang Jansen, Mbak Irma.
Terima kasih Kak Ujang, terima kasih.
Kita akan lihat bagaimana peta koalisi ke depan.
apalagi jelang pelantikan presiden tanggal dua puluh oktober nanti
kami akan segera kembali dengan informasi lain
Tetap bersama kami.